Oke, masih bersama kami di Good Morning.
Sekarang ini beberapa hari lagi ya sebetulnya.
Besok akan ada tahun baru Imlek asik, angpau.
Nggak boleh sebetulnya ya.
Oh, kita nggak boleh ya?
Oh, ke saya boleh. Berarti Prabu kasih saya.
Iya, bolehlah kita makan-makan bareng ya.
Tapi kalau bicara soal Imlek,
Memang masyarakat etnis Tionghoa akan merayakan Tahun Baru Imlek.
Dalam perayaan Imlek kudapan ya Prap.
Kudapan itu snack loh. Makanan-makanan.
Salah satu hal yang paling ditunggu saat berkumpul bersama keluarga.
Nah, apa makanan khas yang sering disajikan saat Imlek?
Lalu bagaimana juga kandungan gizinya?
Berikut liputannya untuk Anda.
tahun baru imlek ke dua ribu lima ratus enam puluh delapan
Akan disambut lebih dari 2,5 juta.
Masyarakat Indonesia dari etnis Tionghoa pada 28 Januari.
Tak hanya pernak-pernik show ayam api yang menjadi tema di tahun ini,
Kudapan khas Imlek juga diburu para warga keturunan Tionghoa.
Dalam merayakan Tahun Baru Imlek,
Masyarakat dari etnis Tionghoa memiliki makanan dan kudapan khasnya.
Salah satunya adalah
Tree of Togetherness ini atau nampan kebersamaan.
Di mana di setiap kudapan yang berada di Nampan ini memiliki

Kudapan di Nampan Kebersamaan ini memiliki filosofinya masing-masing.
Kesemek dipercaya dapat membawa keberuntungan.
Beri hitam dapat memberi umur panjang.
Buah pinang dan tomat melambangkan kesuburan.
Dan buah plum dipercaya membuat awet muda.
Selain kudapan, nampan kebersamaan juga memiliki filosofi.
Ini dilihat dari 6 hingga 8 jenis kudapan yang tersaji.
Di mana angka-angka tersebut melambangkan keberuntungan.
Kudapan khas Imlek mayoritas merupakan.
Khususnya kudapan olahan dari buah.
Meski nikmat bagi mereka yang sangat memperhatikan urusan diet.
Ada baiknya tidak berlebihan saat menikmati menu khas Imlek ini.
Sebetulnya buah itu secara umum adalah kandungannya ya.
Secara umum nih mau buah apa aja.
Buah itu mengandung serat yang cukup banyak.
Tapi ini pada buah yang segar.
kalau buah itu mengandung serat yang cukup banyak
Itu mengalami proses.
Apa pun itu prosesnya.
Kemudian dia terpapar dengan suhu udara.
Kemudian dia terpapar dengan panas.
Maka kandungan-kandungan yang ada di dalam buah ini.
Terutama kandungan yang antioksidan.
Itu akan rusak.
Contoh tomat yang dikeringkan.
Kemudian beri yang dikeringkan.
Dia kan mengalami proses.
Mungkin dia dimasak dulu, kemudian dikeringkan.
Kemudian campuran untuk membuat manisan buah ini kan apa yang tinggi?
Nah, itu kalau kita hanya makan di hari raya Imlek.
1-2 hari oke.
Tetapi kalau itu kita makan terus-menerus, gulanya yang tinggi.
Padahal kandungan antioksidannya sudah nggak ada.
Kita hanya tinggal dapat serat dan gula.
Ya, serat oke.
Tapi gula yang tinggi kan dapat berefek tidak baik terhadap kesehatan.
Tak ada salahnya merayakan Imlek dengan menikmati kudapan khasnya.
Namun seperti kata ahli gizi,
Porsinya perlu diperhatikan.
Jangan sampai merayakan Imlek sampai merusak keseimbangan nutrisi tubuh.
Inesa Ayunisa, Jakarta.
Padahal kalau semua makanan itu ada di depan saya.
Makanya kita minta maaf nih sama pemirsa ya.
Mau tahun baru Imlek diinget.

Iya deh, tapi gak apa-apa. Yang penting.
Biasanya kan kalau tiap makanan tuh ada doanya masing-masing gitu kan.
Simbolnya masing-masing di tahun Imlek.
Harapan tentu semua hal yang baik bisa tercapai di tahun baru yang ini.
Nah, hal itu pun juga bisa diprediksi lewat apa tuh sio, sio dan juga tahun kelahiran Anda.
Apakah keberuntungan mengelilingi Anda di tahun ayam api ini?
Atau apa saja yang harus kita lakukan ke depan?
sudah hadir di studio
Sudah hadir di studio ahli Feng Shui Julius Fang.
Atau bisa kita sapa Koh Julius.
Selamat pagi, Ko Julius. Pagi.
Halo Prabu Daniel.
Sebelahnya juga ada wanita cantik ya, Pak.
Silakan disapa kalau wanita cantik boleh deh Prabu deh.
Suka beda kalau Prabu tuh ada gombalannya.
Daniar suka kayak gitu sih ya.
Iya, kadang saya suka cemburu.
Ini kita akan bicara tentang Imlek.
karena besok sudah ada di dalamnya ya
Besok sudah akan Imlek.
Ini udah ada persiapan belum nih buat tahun baru Imlek besok?
Dominic, kalau Julius, Dominic dulu deh persiapannya.
Kalau sebetulnya mungkin kalau ngomongin persiapan Imlek.
Di keluarga sendiri sih mungkin sudah agak sedikit berkurang ya.
Kalau dulu mungkin kalau masih kecil itu kelihatan banget.
Karena kan memang benar-benar harus anak tuh sepertinya kalau buat.
Buat aku pun sekarang melihatnya, kita harus dikenalkan benar-benar dengan budaya.
mau itu budaya indonesia budaya tiongkok atau lainnya gitu ya
Tionghoa sebagai waktu itu kan juga salah satu.
Waktu kecil sih sangat persiapannya udah dari seminggu itu udah pasti.
Tapi kalau sekarang kan ya udah lebih dewasa, lebih santai.
Mungkin lebih teleponan sama keluarga kayak.
Oke, nanti di Imlek mau ke rumah siapa, ketemu di mana.
Tapi keluarga semua ada di Jakarta juga? Atau?
Semuanya ada sih di Ada. Ada di Jakarta.
Ada yang tinggal di Bekasi sebetulnya.
Dan itu yang paling tua adalah omaku gitu.
Dan biasanya kalau hari raya Imlek ya kita yang mampir ke sana.
Oke, pasti persiapan makanan-makanan ya. Setahu saya tuh ada makan makanan dengan.
Disediakan sendiri sama Oma.
Biasanya apa aja sih?
Tuh udah pasti masak sendiri maunya gitu. Jadi.
Yang udah pasti ada misoa.
Oh, itu apa mie panjang umur. Iya. Kayak.
Kayak bihun gitu. Kayak bihun.
Terus yang lain pasti udah pasti kalau karena kita maksudnya kalau misalnya Chinese etnis Tionghoa tapi.
Non muslim pasti udah ada babi kecap, itu udah pasti kalau yang.
Kalau yang tidak makan babi ya mungkin bisa diganti ayam atau.
Itu menarik juga loh kita bicarain tentang itu.
Jadi ada juga kan yang muslim, ada juga yang non muslim gitu dan sama-sama merayakan Imlek.
Itu biasanya seperti apa sih ini apa namanya saling berinteraksinya gitu?
Dipisah sih, tapi kalau interaksi nggak ada masalah.
Ada masalah ya.
Keluargaku juga multikultur gitu, ada yang muslim juga. Jadi.
Dan baik-baik aja kan ya?
Ada masalah.
Maksudnya kalau oke ini menu yang non halal, ini.
Ini yang halal, dan ini yang tidak gitu.
Ya udah, maksudnya nggak usah diambil.
Ya merayakan tetap merayakan aja gitu ya.
Apalagi kalau misalnya ngomongin masalah prediksi Feng Shui itu pasti tetap diomongin juga dong ke Hoyolius.
Iya, biasa sudah rutinitas setiap tahun kalau deket Sincia adalah ngomongin feng shui.
Ngomongin peruntungan seperti itu.
Nah, ini tahun ayam api ya?
Ya, tahun ayam api.
Akan seperti apa secara umumnya dulu deh?
Secara umumnya sih kalau dalam kehidupan sosial biasanya nanti akan kurang harmonis karena.
Antara konflik api dan api dengan logam kecil dari ayam.
Oke, jadi ayam sendiri bukan melambangkan sifat binatangnya.
Oke, banyak orang atau ahli pun yang mengaku ahli lah ya.
Kita sebut salah menafsirkan bahwa dia gampang dia comot aja.
Oke, pokoknya ayam harus tahun ini mesti bangun pagi.
Kecuali kan setiap tahun mesti bangun pagi kan.
Kerja keras tiap tahun juga mesti kerja keras.
Ayah membanggakan diri ya, sebagian membanggakan, sebagian tidak.
Tetapi di sini refleksi yang kita harus sikapi adalah bahwa logam kecil itu adalah berarti ucapan, perbuatan.
Memang show off, menunjukkan diri, berhubungan dengan keindahan, kelembutan.
Jadi diharapkan sebenarnya ada sesuatu dari sifat kita itu yang meneladani tentang kelembutan, lebih lembut dan sebagainya.
Tapi karena api kecilnya itu saya bilang ada konflik bakar ini yang mestinya lembut, kelihatannya lembut dari luar, dalamnya terbakar.
Dan api kecil itu sensitif kan ya.
Jadi dikit-dikit sensi, dikit-dikit upload status.
Wah, ntar tweet war lagi nih.
Kalau direfleksikan ke apa yang terjadi belakangan ini.
Itu sepertinya memang persis ya. Mendekati
Gesekan sosial kan sekarang ini banyak terjadi karena ucapan dari banyak orang, dari tokoh-tokoh, dari juga masyarakat yang gampang banget sekarang ini upload hoax dan macam-macam gitu kan.
Sebenarnya sih begini, ya gini Mas Prabu.
Memang ini sudah terjadi, kenapa? Karena karakter dari monyet api tahun kemarin itu cuma hanya saudara, cuman mungkin hanya mungkin beda bapak atau beda ibu lah.
Jadi yang satu adalah hard version, satu lagi adalah soft version.
Nah, soft version itu sama seperti kalau kemarin hard version itu mesti angkat senjata, demo dan sebagainya.
oh itu yang kemarin
Ya, subversi ini cuma pakai mulut. Mulutmu harimau benar-benar.
Oke, jadi dia membunuh itu, ya membunuh itu nggak perlu sampai dengan kelihatan ini dari underground, di bawah tanah sudah bisa melakukan hal-hal yang buruk.

bisa melakukan hal hal yang buruk seperti itu

boleh kita tanya
atau ceo anda
Di Good Morning.
Are beautiful.

Face.

Place, and I don't know what.

Semoga tahun ayam ini mendatangkan rejeki yang lebih banyak lagi. Nah, pengennya di tahun ayam ini naik lagi gitu loh.
Kalau jodoh, saya udah ada sih emang ya udah punya anak juga.
Keberuntungan aja, rezeki itu sih.
Harapannya ya buat Indonesia bisa lebih baik lagi lah di tahun ayam api ini.
Saya juga berharap pemilihan gubernur ya bisa lancar dan kita bisa dapat gubernur yang terbaik lah.
Kebetulan saya shionya shio ayam juga.
Kemudian ini tahun saya berharap di tahun ini saya bisa sukses lah untuk segalanya dari karir dan juga hubungan percintaan juga gitu aja.
Di sebentar.
Wah, ini.
Sorry ya pemirsa ya, ini kita lagi konsultasi nih.
Ini masalah pribadi soalnya.
Jadi itu kan tadi kita katakan kan bisa diprediksi di tahun ayam api ini kira-kira dihubungkan dengan shio. Prabu shionya?
Kamu sionya adalah kambing tanah.
Ini kalau kambing tanah sama kambing logam siaran bareng-bareng ini bakal akur nggak kira-kira?
Ya, paling comebacknya terlalu banyak aja.
wah prabu ceo nya jangan hiayai aja nih
Tahun 70-an ya.
Yeah, tahun-tahun langsung kebaca deh nih.
Eh, tunggu, saya mau tanya dulu, kenapa sih orang harus percaya sama shio itu dulu?
Oke, sebenarnya sih ini semua adalah ilmiah. Oke, percaya nggak percaya.
Manusia itu ada luck cycle-nya, ada bawaan kita sebut dari tanggal lahir, tempat lahir, dan jam lahir itu.
Segala perhitungan yang berbau astrologi atau perhitungan nasib dan sebagainya.
itu sudah ada
Itu sudah ada dari mereka dilahirkan. Kemudian perjalanan nasibnya sudah ada. Kita sebut blueprintnya sudah ada.
Jadi kalau misalnya seseorang itu kalau dia percaya itu artinya kalau di advice sama orang ahlinya, mereka, oh kamu suksesnya lebih ke arah sini.
Bidang ini. Oke, kemudian tahun bagus kamu ini dan sebagainya.
Jadi tujuannya buat apa?
Untuk manajemen daripada waktu dia.
Artinya mengarahkan.
Yang mengarahkan supaya hidup dia itu lebih berhasil, lebih sukses dengan resiko sekecil-kecilnya.
kalau dominic percaya gak sama suaminya
Percaya nggak percaya, tapi karena mungkin kan saya lahir gimana pun ada etnis Tionghoanya gitu. Jadi it was fun to know dan kadang-kadang itu bisa juga untuk sekedar advice.
Jadi ya kenapa enggak, why not gitu loh. Bukan yang habis itu kita jadi kaku, jadi terpaku, ini harus begini, harus begitu, enggak gitu ya.
Nah, biasanya kan kalau dapat arahan gitu ya, arahannya bagus, wah kita percaya nih. Begitu arahannya kurang bagus,
ya udah bang si iman kan
Enggak deh.
Denial.
Biasanya sih gini, banyak orang parno ya. Saya ini dalam profesi saya menjadi gini. Pak, gue deg-degan nih. Kenapa lu deg-degan?
Enggak, gue takut dia dibacain jelek-jelek. Oke, kalau gitu saya bisa request ngomong yang manis sweet versionnya, boleh nggak? Oh, iya.
Jadi kalau kamu mau yang enak yang dibalut gula, kayak pil pahit kan dibalut gula kan enak tuh telannya, tapi kan tetap sehat kan ya. Oke, saya bisa melakukan itu. Jadi.
Gitu juga kenapa-napa juga sebetulnya. Ya.
Itu boleh. Artinya kenapa?
Karena kadang kalau kita ngomong satu tahun jelek seseorang, bukan berarti dalam 12 bulan jelek, 365 hari jelek.
Ini satu hal mesti kita luruskan. Ya, dalam satu tahun yang jelek itu biasanya akan ditemukan mungkin 3 bulan sampai 4 bulan yang benar-benar kurang bagus.
Dan itu mungkin menjadi lowest point of his or her life, oke? Jadi benar-benar menjadi titik terendah.
Nah, sekarang bukan sekedar bicara tentang jeleknya, mesti bicara solusinya.
Oke, kalau seorang ahli harus berpikir bagaimana, oh kalau begini kamu apa yang kalau kamu solusi.
Contohnya misalnya tahun ini lebih banyak problem yang berhubungan dengan traveling, ada potensi accident.
Nah, bagaimana solusinya ya? Kalau gitu berangkat lebih awal.
Hindari macet, nggak terburu-buru, jangan ngantuk, jangan begadang. Kalau perlu pakai supir atau.
tapi emang arahan lah kalau gitu kayak guidance aja gitu
arahannya yang normal juga
Yang normal juga ya, kalau misalnya kita sampai ke lowest point gitu.
It's a normal thing gitu di kerjaan.
Nugget tuh gimana kalau di ayam?
Oke, naga sih bagus ya dalam hal reputasi, dalam hal fame bagus. Ya, jadi merupakan salah satu.
tahun eksis nih tahun dua ribu tujuh belas
Beruntung dia. Tahun yang bagus, tahun beruntung. Jadi boleh lebih agresif.
Saya maunya di bagian konservasi sih. Itu bagus juga nggak kalau bagus?
Ya, itu adalah konservasi adalah unsur tanah, nature, alam. Oke, ini adalah elemen bagus dia. Oke, actually kalau dia mau entah mau bentuk lembaga sendiri dan sebagainya, itu bisa attract money wealth, keuangan.
Benar-benar mau dibisniskan juga plus sosial juga. Oke.
Nggak, kalau kamu sendiri, kamu kan yang bagusnya adalah kayu, bisa menarik uangnya. Oke, kalau kayu sendiri berarti adalah berhubungan dengan lifestyle-nya.
Gaya hidup, kemudian tren tren seperti fashion lah, apa, pakaian lah, make up dan sebagainya, atau spa dan sebagainya. Oke.
Kalau kamu sendiri ya Niar, kalau memang bisa berbisnis ke arah sana, sekalian bisa enjoy life-nya, sekalian make money-nya.
Oh, belum dong.
Kapan terbaik nikah?
tepat itu pertanyaan
sebenarnya di sini
Sebenarnya 1,5 tahun yang lalu ya, dari tahun kuda mestinya ada. Dan tahun ini memang ada sign bisa menikah 26 dan
36 sampai 36. 26, 36 itu apa maksudnya?
Aduh, jangan dong ya.
Memang mau menikah usia berapa?
Maunya tahun ini.
Tahun ini sendiri sebenarnya kalau kamu sudah ketemu dari beberapa tahun yang lalu ya, tahun ini cukup ideal untuk menikah, tapi saran saya adalah jangan terlalu stres, persiapan lebih awal.
Oh iya, oke itu sih. Berarti itu nasihat untuk saya.
Tapi secara Mas Prabu apa tuh? Bisnis mau ditanya bisnis juga.
Apa ini apa namanya? Atau kalau gini, ini ternyata durasinya sudah habis nih. Produser saya udah bilang-bilang.
Buat bangsa kita deh kalau gitu. Apa yang
Secara keseluruhan deh.
Yang paling penting. Oke.
Buat bangsa kita sendiri ya, tahun ayam api adalah merupakan tahun yang euforia juga, tahun yang optimisme, tahun yang sebenarnya api adalah kebahagiaan.
Jadi jangan merusak kebahagiaan optimisme kita di tahun ini.
Dengan tindakan ucapan yang sesuatu yang akan merugikan bangsa kita. Ya, tetap kerja keras, tidak peduli ciongnya misalnya tahun ini kelinci, anjing, tikus maupun ayam kurang bagus, tidak peduli mau ciong nggak ciong, pokoknya Anda harus tetap lebih optimis ya.
Seperti saya bilang tadi, 365 hari bukan berarti Anda akan jelek setiap hari.
Cuma hanya Anda mesti tahu mana yang bulan yang agak kurang bagus, jadi hindari kurang bagus itu untuk yang melakukan hal-hal yang konyol.
Ya, untuk Indonesia lah.
Yang pasti ya itu sih, hampir sama sebetulnya sama Woko ya tadi. Maunya sih kalau saya sebagai rakyat lebih kepada siapa atau bagaimana yang memimpin, bagaimana bisa betul-betul menata gitu.
Menata dan menyadarkan, maksudnya membangun bersama-sama, mengajak bersama-sama semua rakyatnya untuk semakin terbuka.
Memiliki kesadaran baru.
Dan paling penting, kita sebagai Indonesia, karena aku aktif banget ya di alam.
Maksudnya itu aku butuh pemimpin yang benar-benar memperhatikan, care sama alam.
Karena Indonesia itu sebenarnya udah paling kaya bagian itu.
Terima kasih banyak nih.
Dan juga Dominic sudah hadir di sini.
Suruh break aja.
Bisa bersama kami di Good Morning gitu.
Kalian kamu ucapin selamat tahun baru Imlek juga. Oke. Di sini.
Oke, tetap bersama kami di Good Morning.
Dan sekali lagi saya dan kami semua di sini mengucapkan selamat Hari Raya Imlek.
So
Place in a crowd.